Setelah Piala Dunia U20 yang direncanakan berlangsung di kota Solo, Jawa Tengah dibatalkan.
Pemerintah melalui Kementerian Pemuda dan Olahraga sedang mencari opsi penggantinya.
Hal tersebut diungkapkan Menteri Pemuda dan Olahraga Dito Ariotedjo setelah mengecek kesiapan atlet Para Games.
Di pusat training Hartono Trade Center, Sukoharjo, Jawa Tengah, Senin siang.
Menurut Dito, pertandingan pengganti tersebut digelar untuk mengobati kekecewaan para pecinta sepak bola.
Atas kegagalan penyelenggaraan Piala Dunia U20 di Solo.
Tito mengaku saat ini pihaknya sudah berkomunikasi dengan Ketua PSSI Erick Thohir.
Terkait dengan adanya event sepak bola yang akan ditarik ke Solo.
Namun masih belum diketahui negara mana yang akan bertanding di Stadion Manahan.
Jadi intinya karena kan Stadion Manahan itu sudah sangat baik.
Memang lagi dicari opsi game penggantinya untuk mengobati para masyarakat.
Pecinta bola di Solo, khususnya wilayah sekitar Solo juga ya.
Nah, insya Allah tadi juga kita sudah video callan dengan Pak Erick Thohir.
Dan beliau komit untuk menarik satu game ke Solo.
Tapi untuk negaranya yang mana itu nanti akan kita umumkan secara resmi.